Tolerance and wars around the world.
Ariska Putri Pertiwi merupakan kontestan Putri Indonesia 2016.
Perwakilan dari Sumatera Utara.
Di ajang tersebut, Ariska menyabet juara terbaik ketiga.
Gadis kelahiran Lhokseumawe 13 Januari 1995 ini.
Merupakan mahasiswi Fakultas Kedokteran Universitas Islam Sumatera Utara Medan.
Dalam kesehariannya, Ariska aktif di dunia model.
Dan ikut sejumlah kontes kecantikan.
Antara lain Putri Citra Indonesia 2019.
Putri Tenun Indonesia 2009.
Dan Gadis Sampul 2000.
Gadis yang pernah menjadi duta PMI Sumatera Utara ini juga aktif.
Di sejumlah kegiatan sosial.
Keikutsertaan Ariska di ajang Miss Grand International 2016 pun berbuah manis.
Dengan mulus, Ariska masuk ke babak 10 besar.
Dan mengalahkan puluhan kandidat lainnya.
Berlanjut ke babak lima besar bersama Thailand.
Puerto Rico, Amerika Serikat, dan Filipina.
Kini Ariska pun siap menjadi duta.
Sebelumnya beberapa perwakilan Indonesia juga sempat mencuri perhatian.
Di kontes kecantikan internasional.
Elvira Devinamira berhasil menembus 15 besar.
Dan meraih busana nasional terbaik.
di ajang miss universe dua ribu empat belas
Elvira sekaligus mengingatkan pada sosok Artika Sari Devi.
Namun Artika harus berhenti di babak 15 besar Miss Universe 2005 di Thailand.
Miss Grand International digagas oleh Nawat Itsaragrisil.
Dan Teresa Chaivisut pertama kali pada tahun 2013.
Miss Grand International merupakan kontes kecantikan.
Yang bertujuan untuk ikut serta menciptakan perdamaian.
Dan menghentikan perang.
Arief Hakim, CNN Indonesia.
Have my heart back because I need to give it to the next Miss Grand.